Tahu nih.
Ibu mau kalian latihan bareng. Ikut ibu ke aula yuk.
Saya juga, Bu.
Jadi Wulan yang baca puisi diiringin sama Rhoma.
nanti taro ya
Main gitar ya.
Lagi-lagi mereka berdua.
Lagi, kita berdua lagi.
Roman, duduk sini ya.
Wulan duduk sini.

lagi lagi mereka berdua lagi
Roman, kamu mainkan musik instrumen dengan gitar kamu.
Wulan, kamu baca puisi.
Kamu udah bikin kan puisinya?
Udah sih.
Ya, hati.
Iya.
sampai jumpa lagi
Iya, Bu.
Bu Indah, bisa saya bicara sebentar?
Kalian lanjutin ya.
ibu tinggal dulu bentar
kok diem aja sih
Itu apaan sih?
Pakai lagu Potong Bebek Angsa.
Pak.
Santai aja dong lu.
Eh, mau lagunya apa pun, kalau puisi lo bagus tetap aja jadinya bagus.
Jadi permasalahannya ada di puisi lo.
Lagu apa kek? Himne guru kek apa gitu.
Gak kreatif banget sih lo.
Ini tuh ya.
Perpisahan kepala sekolah, bukan perpisahan anak TK.
Gimana sih lo?
Kayak bisa aja lo.
Mau lo apain?
lu mau bantuin
Wulan bagus banget.
Ibu yakin kalian bisa bekerja sama.
Wulan, kamu bantu Roman.
Roman bantu Wulan bikin puisi ya.
Udah pokoknya ibu yakin.
Kalian bisa bekerja sama dengan baik, ya.
Coba kau bunyi dulu situ.
Satu, dua, tiga.
Tidak bagus suaranya.
Ya lagian gue dapat permen.
Kenapa sih permainan SD kayak gini?
Kenapa yang gak lain coba?
Sekelompok sama lo lagi.
Siapa yang mau kelompok sama kau?
Sudah, sudah, latihan lagi, latihan. Ah.
Ngapain sih nempelin Wulan terus?
Latihan belum selesai nih. Iya tuh, latihan belum selesai. Ah!
Bentar doang, gini loh.
Lo tuh sebenarnya.
Serius gak sih sama Wulandari?
Maksud gue itu, lo itu sama Wulan itu masih ngejar atau lo lagi putus asa atau lo udah nyerah atau.
San, please ya, lo jangan muter-muter deh.
Ya, maksud gue tuh males si Roman deket-deket sama Wulan.
Ya terus lo pikir gue juga seneng?
Nah, makanya itu, kalau lo nggak seneng lo lakuin apa kek?
Lo marah kek, deketin si Wulan kek.
Masa lo mau sih ngeliat Wulan dideketin sama Roman?
Jangan sampai mereka berdua tampil besok.

sampai jumpa di video selanjutnya

Jadi ceritanya sekarang lo sama Rompis sering mengajari gitu.
Ya gitu deh.
Tuh kan, apa gue bilang? Lo itu butuh rompis.
Ya itu kan karena Bu Indah yang nyuruh.
Kalau enggak juga gue ogah deh.
Tapi gue gak tanggung jawab ya kalau nanti lo berdua jadian.
Apaan sih lo?
Jangan sampai deh, amit-amit.
Kan kali aja gitu.
Si Roman menang banyak mulu kayaknya.
Joy, mainkan strategi lu.
Iya nggak sih?
Lo berdua lihat aja.
Si Rompis. Ngaret di.

ya mana sih rompis
Oke.
Muka gue berminyak deh.
Semua yang gue lakuin ujung-ujungnya bikin gue harus berurusan sama Wulandari.
kenapa sih roman ah
Ah.
Mending gue ngomong aja deh kali ini.
Daripada salah paham.
Lan, dari mana aja lu nganterin adek lu posyandu?
apa sih kan udah tadi sih kamu ngomong

Ajarin gue gitar, gue ajarin dia puisi.
Disuruh sama Bu Indah.
Sore kelar atau malam lah.

gitar sih kenapa
gitar sih kenapa
Gue.
Izin sih, emang gue siapanya dia.
Eh, bapak bukan, siapa bukan.
Santai aja kali, Man.
Ya boleh lah.
Kan gue percaya sama lo.
Tapi lo bisa jaga kepercayaan gue gak?
Sekarang musim hujan.
Kanan aja, kanan.
Situ kantin.
Ke mana sih si Rompis?
Wulandari. Eh, bangun. Mules banget lagi tidurnya. Cakep-cakep tidurnya begini. Saya harus tahu nih.